Coba kau ceritakan biar aku dengarkan baik-baik.
Pak dosen, saya nggak punya waktu buat curhat sama Pak dosen. Sekarang saya benar-benar buru-buru, Pak dosen.
Wah, kalau melihat perempuan sedang dibakar api cemburu, rasanya senang sekali.
Ya kau kan sudah melihat moncongku sudah ada di sini. Berarti kan aku sudah.
Hadir. Aku kan orangnya terus terang ya. Aku itu disiplin. Maklum kau, dosen.
Aduh ya, Mang. Hai, siapa lagi yang kau bawa ini?
Perempuan cantik ini. Kemarin kau bawa model, ini lain lagi.
Ngeri kali. Siapa? Pembantu saya, Pak. Eh!
Pembantu yang kau.
Sama aku yang dia punya suara tenor.
Naik, sedikit rendah ke bawah. Iya, Pak. Warna suaranya bagus. Ini. Iya, Pak.
Kan Centini ini yang jadi narasumber di skripsi saya, Pak.
Alamak, yang spektakuler kali. Ya kalau begitu, bolehlah dulu kita ngobrol-ngobrol.
Oh iya, Pak. Karena kalau kita bertemu perlu juga kita bicara panjang lebar supaya.

Ya kau nyanyi lah sana di sini barang satu atau 10 lagu gitu kan.
Aku terus terang aja aku bilang sama kau, kadang-kadang tiga kaset dibolak-balik kudengar.
Aku suka yang namanya kesenian nyanyi.
Karena terus terang teknik-teknik vokal aku punya keturunan sudah paham.
Di sini, Pak.
Macam mana sih kau?
Kau anggap ini Siti.
Panggung yang spektakuler.
Anggap penontonnya banyak.
Langsung kau tarik suara kau.
Tapi Pak, kalau bisa jangan di sini deh, Pak.
Di tempat lain gitu, Pak, yang ada enakan dikit, Pak.
Kau mau langsung sipirinnya.
Di ACC nggak?
Iya, di sini aja deh, Pak.
Sini juga nggak apa-apa, Pak.
Di sini aja deh, Tin.
Mau dipegangin, Tin, sini tasnya.
Nggak usah Mas Bobi nyanyi ini Mas Bobi.
Tampang kau macam copet Metro Mini. Biarkan dia pegang, biarkan dia pegang. Iya, Pak. Yang
Penting dia vokalnya keluar nyanyi. Bagus.
Nikmati dia punya suara.
Ada apa ya, Mbak? Saya mau tanya.
Motor kalau ke kampus. Ya anaknya sih nggak.
Berarti Mbak mau ngelabrak si Bobby ya?
Bobby selingkuh ya?
Udah, mbak. Gak usah marah.
Kan kalau marah capek, tarik nafas tenang-tenang.
Kalau Bobby selingkuh, cari pacar baru, Mbak.
Makasih ya, Mas. Saya mau cari pacar saya dulu.
Diam diam aku mengagumimu.
Diam diam aku memikirkanmu.
Aku tergila-gila padamu.
Segitu aja, Pak.
Nanti Bapak tunggu aja CD dan kasetnya, Pak.
Cukup nggih, Pak?
Suara kau itu betul-betul mempengaruhi kehidupanku.
Kau itu cocok dan pantas menjadi seorang penyanyi profesional.
Aku paling suka suaranya lembut.
Macam penyanyi idolaku, Dewi Persik.
Tapi sebentar nih, Pak.
Masalah gampang. Penting itu, Pak. Itu nomor 40.
umur empat puluh delapan lah sepet
Si Bidulnya.
Masih pingin aku mendengar kau nyanyi.
Tapi aku mau ke ruang rektorat.
Kalian pergi aja dulu.
Nanti datang lagi kau nyanyi lagi di depan moncongku ya.
Begitu permisi ya, Pak.
Sudah ya. Makasih, Pak.
Mantep, Tin.
Pak, jangan ngalangin jalan dong.
Kau kalau jalan, kau lihat ke kiri, kau tengok ke kanan, jangan main tabrak aja.
Kau Cindy kan?
Bapak dosennya Bobby.
Agoy emang sudah cantik.
Daya ingatnya luar biasa.
Mbak, saya permisi mau buru-buru.
Eh, tunggu dulu, mau ke mana buru-buru?
Kalau kuperhatikan dari wajah kau.
Kau ini sedang galau.
Duh, Pak, beneran saya nggak ada waktu.
Saya permisi, Pak.
Si pintar, si pintar.
Tenangkan dulu diri nona.
Tidak baik menemui pacar dalam keadaan emosi.
Rasa cinta bisa berubah jadi benci yang akan mematikan.
Pak dosen, kalau saya beneran nggak buru-buru nih ya.
Saya bisa bener-bener kebakar nih sekarang nih, Pak.
Justru keadaan saya di sini untuk mendinginkan hati Nona supaya tidak terbakar.
Pak dosen tuh gak tau ceritanya kayak gimana sih.
Kau punya cerita?
Coba kau ceritakan biar aku dengarkan baik-baik.
Saya nggak punya waktu buat curhat sama Pak dosen. Sekarang saya benar-benar buru-buru, Pak dosen. Permisi.
Kalau melihat perempuan sedang dibakar.
Ngapain kamu tidur di sini? Ngapain sih? Saya nggak tidur, pingsan kan?
Nyari-nyari tempat.
Maksud saya kenapa pingsan di sini?
Ditabrak sama Den Bobby.
Bobby jadi bawa Centini ke kampus.
Jadi asisten disuruh gitu aja nggak becus.
Lah kan tadi saya udah bilang saya Pingsan? Hah?
Wah, serba salah.
Kalau makanan kantin kampus nggak terlalu enak kayak di restoran.
Malah enak banget.
Ini kamu semua makanan kamu bilang enak, Tin.
Semua makanan itu memang enak.
Jadi harus dimakan.
Dan kenapa kita bisa lahap memakannya?
Karena kita punya rasa syukur.
Ya kita harus bersyukur, Mas.
Semua makanan tuh pokoknya enak.
Iya juga sih, Tin.
Tin, mau nambah lagi nggak?